Hari ini ratusan personel Ditlantas Polda Metro Jaya, Dinas Perhubungan dan Satpol PP dikerahkan di 9 titik pengawasan pada ruas jalan utama.
Bagaimana evaluasi hari pertama uji coba sistem ganjil genap? Berikut laporan.
Produser lapangan CNN Indonesia, Angga Putra.
Pelaksanaan uji coba sistem ganjil genap di hari pertama berjalan cukup lancar.
Mayoritas pengguna kendaraan pribadi yang melintasi jalan ini adalah kendaraan dengan nomor ganjil.
Beberapa kendaraan yang menggunakan nomor genap memang masih melintas.
Namun belum dikenakan sanksi oleh polisi karena polisi hanya akan memberikan surat teguran tertulis dan juga pamflet sosialisasi seperti ini.
Ini dilakukan untuk mengingatkan para pengguna jalan di daerah Sudirman, Thamrin, dan juga di Gatot Subroto bahwa tanggal 27 ini sampai tanggal 29 Agustus nanti.
Akan diberlakukan sistem ganjil genap dari jam 7 pagi hingga jam 10.
Juga dari jam 4 sore.
Dan nanti ketika pada pelaksanaannya tanggal 30 Agustus, kendaraan yang melintas di jalan tersebut dan jam tersebut dan tidak sesuai antara angka terakhir pada plat kendaraannya dengan tanggal yang dilewati saat itu akan dikenakan denda maksimal.
Angga Putra, Jakarta.